Tadi ada Kang Murad.
Ada apa Murad ke sini?
Udah tua masih galau aja.
Dia merasa pilihan buat nanam singkong salah.
Nanam singkong itu ternyata dari mulai persiapan lahan.
Bisa makan waktu setahun.
Apa-apa ada ilmunya.
Kamu tahu siapa Pak Junaedi?
Dia mantan partner bos saeb.
Itu buat duduk tamu.
Bukan buat kalian.
Pak Junaidi nggak usah tahu.
Kalau kita udah sama-sama tahu.
Eh, kamu copet?
Sepupu saya, si Boy.
Tadinya mau jualan burayot.
Tapi nggak jadi.
Gak ada modal.
Dalam keadaan bingung.
Gak tahu harus apa.
Diajak gabung sama temen-temennya.
Terusir dari terminal buat geser Bubun.
Si Boy sekarang terancam.
Selamat berbelanja, teliti sebelum membeli.
Barusan mampir ke rumah sakit.
Gimana kabarnya Ajun?
Sekarang dia di kantor polisi.
Itulah alasannya kenapa markas operasional darurat.
Yang apabila disingkat maka akan menjadi modar.
Kita pindahkan ke sini.
Tujuannya tiada lain dan tiada bukan.
Adalah untuk mengantisipasi kemungkinan Marina akan comel pada polisi.
Dan memberitahukan titik koordinasi kita.
Saya khawatir seperti Marina.
Gak usah khawatir.
Ada sakit bekas pukulan, tapi tulang iganya nggak sampai retak.
Terus gigi gerahamnya goyang.
Dia bakalan lama di rumah sakit nggak?
Tapi habis keluar dari rumah sakit, tetap harus diem dulu di rumah.
Istirahat, masa pemulihan.
Masa pemulihannya kira-kira berapa lama?
Itu hukuman pidana penjara maksimal buat pencurian ringan.
Marina kan copet, bukan pencuri.
Nyopet itu termasuk pencurian ringan.
Kalau termasuk pencurian ringan, masa dipenjaranya sampai 3 bulan?
Yang ngatur undang-undang, bukan nenek moyang kamu.
Kalau sudah pulih.
Berarti dia bisa balik lagi kerja di sini.
Nah, itu masalahnya.
Dia nggak mau balik lagi kerja di sini.
Saya gak berani operasi lagi, Bos.
Khawatir bernasib seperti Marina.
Tidak perlu khawatir.
Apalagi sampai merasa takut, trauma.
Selama kalian berhati-hati.
Cermat dan bersahaja.
Kalian tidak akan bernasib seperti Marina.
Oke, saya mengerti.
Kalian masih pemula.
Jam terbang kalian masih rendah.
Masih suka baper.
Kalian boleh tidak operasi dulu.
Tapi ada tugas lain buat kalian.
Boleh laki-laki, boleh perempuan.
Masih ingat persyaratan khususnya?
Pengangguran, miskin, dan lemah iman.
Kamu saya kasih tugas khusus.
Bawa dus kicimpring ke motor saya.
Balik kanan bubar, jalan.
j regime ya sudah
Kok gitu?
Tuh. Ya kan.
bukannya keuangan perang
Tadinya kan mau ikut kerja di Kang Mus, tapi nggak ada posisi yang pas.
Mau gabung sama mamang kamu, bertani, sudah deal.
Tapi malah berantem.
Terus sekarang jadinya Mang Pipi cuma di rumah aja.
Ya udah kalau gitu selamat santai.
Pertanian mamang kamu gimana?
Nggak tahu, nggak ada kabar, nggak ada komunikasi.
Mungkin Mang Murad udah mulai sibuk bertani.
Mamang kamu jadinya bertani apa?
Kan tadi udah saya bilang, nggak ada komunikasi.
Mungkin masih di jalan.
Baru aja berangkat dari tempat kos.
Masih nunggu angkot, kenapa?
Bisa ketemu dulu gak?
Ada yang mau aku ceritain ke Teteh.
Hari ini kamu mau masuk kerja nggak?
Belum tahu, aku lagi bingung.
Kalau sekarang kita mau ketemu, ketemunya di mana?
Di kantor Kang Mus.
Bubun kehilangan dua orang anak buahnya.
Ada tekanan dari orang-orang yang sudah ditendang Bubun dari terminal.
Isi orang-orang kita bilang ke Bubun itu permintaan saya.
Tasik, Tasik, Tasik.
Ledang, ledang, ledang.
Ladang, ladang, ladang.
Ladang, ladang, ladang.
Soal rencana menguasai pasar gimana?
Saya patroli dulu.
Tunggu perintah saya.
Uang buat Pak Rusdi sudah kamu kasih?
Sesuai perintah 2 juta.
Bang Edi ngasih uangnya 1,5 juta.
Yang ngasih anak buahnya.
Mungkin dari Bang Edi 2 juta.
Tapi bocor di jalan.
Wah, kacau anak buah Bang Edi.
Nggak perlu terlalu dipermasalahkan.
Kita cukup tahu aja.
Sekarang kamu boleh pergi.
Kenapa kamu ngeliatin saya terus?
Temennya turun tuh. Kayaknya dia tahu.
Belum dibuatin minum?
Belum ada yang nawarin?
Mau teh atau kopi?
Lebih suka yang boleh atau yang oke?
Yang oke atuh, Jang.
Kalau ini udah, kamu buatin kopi.
Dua, buat saya sama Kang Murad.
Kang Murad itu teman Kang Mus.
Teman saya, teman Cecep.
Harusnya dari tadi udah kamu tawarin.
Terus kamu buatin minum.
Maaf, Kang, gak kepikiran.
Tapi lain kali jangan sampai nggak kepikiran lagi.
Orang yang saya suruh kerja.
Katanya jangan langsung ditanam.
Tanahnya harus dikasih kapur pertanian dulu.
Biar gembur dan sehat.
Mau dikasih kapur pertanian dulu?
Biar hasilnya lebih maksimal.
Kata yang ngasih tahu.
Harusnya 2 atau 3 bulan sebelum masa tanam.
Paling cepat 2 bulan lagi.
Enggak, aku juga baru sampai.
Kita duduk di sini aja.
Ya, terima kasih.
Tunggu agak dingin dulu.
Jangan ditiup-tiup supaya jadi agak dingin.
Kata Pak Ustadz.
Itu adab yang dilarang dalam agama.
Kamu sekarang bergaulnya sama Ustadz.
Itu kata Serena.
Serena yang ngasih tahu ke saya.
Saya kira kamu udah tambah soleh.
Bertemannya sama orang-orang Solo.
Tapi biar bukan dari ustadznya langsung.
Tapi informasinya penting.
Alasannya karena nggak bagus buat kesehatan.
Uap makanan atau minuman yang kena nafas kita.
Atau karbon dioksida.
Jangan ngomong yang berat-berat.
Kepala saya pusing.
Aku juga pernah pusing kayak kamu.
Senior aku ketangkep polisi yang nyamar jadi penumpang.
Aku khawatir kejadian kayak gitu bakal nimpa aku juga.
Aku mau keluar.
Mau berhenti jadi copet tapi nggak bisa.
Aku diancam bos saeb.
Sama seperti kamu.
Diancam fotonya bakal dicetak.
Aku masih jadi karyawan Pak Junaedi.
Terus anak buah bos saeb juga.
Bingung mikirin waktu sama prioritasnya.
Masa aku harus berhenti jadi karyawan kafe?
Karena mau fokus jadi copet.
Buat berhenti jadi copet juga aku gak bisa.
Aku takut sama ancaman bos saeb.
Ini salahnya Pak Junaedi.
Aku diperalat buat jadi mata-mata.
Masuk kelompoknya Bos Saeb.
Bos Saeb udah ngelarang sama ngancam aku.
Pak Junaidi nggak boleh tahu.
Bos saeb udah tahu.
Kalau aku itu sebetulnya karyawan Pak Junaidi.
Yang dikasih tugas buat mata matain bos saeb.
2 hari ini kita udah saling ngasih tahu.
Apa yang jadi rahasia kita.
Pak Junaedi bos saeb.
Ada yang belum aku ceritain ke kamu.
Dari mulai ditanam.
Sampai bisa dipanen.
Singkong itu butuh waktu sekitar 8 bulan.
Kalau dihitung mulai dari ngolah tanah.
Kalau memang biasanya gitu.
Ya ditungguin aja tuh.
Selama hampir setahun itu.
Selama nunggu panen.
Penghasilan saya dari mana?
Itu pertanyaan yang belum terjawab sampai sekarang.
Pak Junaidi bersemangat buat menghentikan gerakan sayap.
Tapi setelah ketemu bos saeb.
Aku lihat Pak Junaidi malah jadi lemah.
Pak Junaidi nggak ngebahas lagi soal bos saeb.
ABC versi aksi berantas copet yang waktu itu terbentuk.
Udah bubar dengan sendirinya.
Tapi tahu-tahu ternyata Pak Junaidi terus bergerak dengan memperalat kamu.
Aku sekarang jadi mikir.
Apa salah aku sampai aku gak dilibatin lagi?
Diminum dulu kopinya.
Sudah mulai agak dingin.

Cirebon. Tasik, Tasik, Tasik.
Cirebon, Tasik, Cirebon, Tasik.
Bos Bubun pergi jalan kaki.
Kamu ngasih tahu saya kalau Bos Bubun pergi jalan kaki.
Itu kalimatnya belum selesai.
Bos Bubun pergi jalan kaki.
Kamu tahu nggak kira-kira dia mau ke mana?
Bos Bubun ada di terminal?
Tadi ada, tapi sekarang pergi.
Oke, terima kasih buat infonya.
Bos Bubun tadi di terminal, tapi sekarang pergi.
Mungkin nyari kita.
Sekarang kamu mau kerja nggak?
Teteh duluan aja, biar gak bareng.
Selama ini kan Teteh sama Ratih kayak ngemusuhin aku.
Oke, aku duluan.
Halo. Ini siapa? Kamu.
Kok kamu
Ini siapa? Mau.
Bicara sama.
Siapa?
tete aku mau
Yang nanya gitu. Maaf.
Salah sambung. Halo.
Aku.
tete aku mau
Aku.
tete aku mau
tete aku mau
Aku
tete aku mau
Kiri.
tete aku mau
Kiri.
tete aku mau
tete aku mau
tete aku mau
tete aku mau
tete aku mau
tete aku mau
tete aku mau
tete aku mau
tete aku mau
tete aku mau
tete aku mau
tete aku mau
tete aku mau
Mira!
harusnya saya yang nanya gitu
Maaf, aku udah mau.
Nanti telepon aja.
Iya.
barusan di tempat
gua cuma angkat
ih nggak maju lho ga jatuh
iya di dalam sakit
maaf aku udah mau terlambat
Maaf, saya bukan mau menggoda.
Barangkali Teteh atau keluarga Teteh ada rencana mau beli mobil.
Boleh cash, bisa juga kredit.
Perkenalkan, nama saya Gugum.
Maaf, saya sama keluarga saya belum ada rencana buat beli mobil.
maaf saya harus pergi
Cirebon, Cirebon, Cirebon. Tasik, Tasik, Tasik.
Cirebon, Tasik, Cirebon, Tasik, Tasik, Tasik.
Cirebon, Cirebon, Cirebon. Tasik, Tasik, Tasik.
Bos Bubun ada?
Tadi ada, tapi sekarang pergi.
Nanti saya telepon balik.
Bos Bubun di mana?
Cuma 5 menit mah gak apa-apa meren.
Ami belum datang.
Nanti kalau dia datang.
Langsung aja kamu tegur.

Aku
dengan t siapa
Tadi nelpon ada yang penting.
Ya, ada permintaan dari Bang Edi.
Buat ganti dua orang yang mengundurkan diri.
Ada titipan dari Bang Edi.
Duh, anak kesayangan Pak Junaedi terlambat lagi.
Tadi ada Kang Murad.
Ada apa Murad ke sini?
Udah tua masih galau aja.
Nanam singkong itu ternyata dari mulai persiapan lahan sampai panen bisa makan waktu setahun.
Apa-apa ada ilmunya.
Murad kurang belajar.
Harusnya dia lihat-lihat dulu.
Dengar apa kata orang yang lebih ngerti.
Habis itu baru dia praktek.
nanti dia pilih
nanti dia pilih
Kasih tahu Sukanta.
Kita ke tempat Otang sama yang lain biasa kumpul.
Ada teman yang mau ikut kerja?
Kita kerja kayak gini.
Cari yang punya nyali.
Jangan yang cemen.
Buat ditempatin di terminal.
Ledang, ledang, ledang.
Ladang, ladang, ladang.
Dari tukang cukur.
Kamu tahu dari mana?
Waktu balik lagi ke sini.
Rambut Bos Bubun kelihatan baru habis dicukur.
Jadi ganteng gak?
Saya mah orangnya nggak suka jelek jelekin orang lain.
Orang titipan Bang Edi kapan mau ke sini?
Mereka nanti di bawah saya atau di bawah kamu?
Bang Edi cuma nitip orang aja.
Kang Mus ada?
Ada, langsung aja. Kang Mus di ruang tamu.
Kang Mus tidur.
Kang Mus sekarang kalau duduk suka ketiduran.
Padahal dulu nggak begitu.
Gak apa-apa, biar saya tunggu aja.
Minumnya memang nanti aja.
Tapi dibuatinnya harus sekarang.
Teh atau kopi?
Teh boleh, kopi juga boleh.
Boleh ikut duduk?
Disuruh Kang Ujang bikin kopi dua.
Udah kerja ya?
Belum, masih cari-cari.
Belum dapat, masih cari-cari.
Nyari kerja susah ya?
Iya, kenapa? Mau ngasih kerjaan?
Iya, kalau mau.
Biasanya sih bikin desain rumah, belum pernah bikin desain masjid.
Waktu Kang Mus minta buatin desain masjid, saya anggap itu tantangan.
biar lebih jelas ketemu sama bos saya saya mau
Saya aja langsung.
Gak mau ah.
Bos Bubun udah tahu gerakan kita.
Kamu takut istri kamu jadi janda?
Dia pasti takut masuk penjara lagi.
Terus jadinya kamu takut apa?
Kita mau berunding.
Berunding apa lagi?
Sekarang Bos Bubun udah tahu.
Jadi kita harus gimana?
Kita di rumah aja.
Kamu yakin kalau di rumah bakal aman?
Kalau ada bos bubun ke sana, saya di sana berempat.
Kalau Bos Bubun ke sini, kamu di sini sendiri.
Yaudah, saya ikut.
Otang sama yang lain belum sampai.

Jack sama Iding mana?
Lagi di jalan.
Kalau di rumah takut didatengin Bubun.
Saya mau ada keperluan.
selamat siang pak
pergi ke rumah
Gimana kelompoknya Saeb?
Ada anak buahnya yang ketangkep waktu operasi.
Jadi tinggal berapa anak buahnya?
Saya nyuruh nyari anggota baru.
Selamat siang, Bos.
Ini yang tadi saya bilang di telepon.
Di kampus Academy of Bandung Copet.
Apabila disingkat, maka akan menjadi ABC.
Yang sekaligus juga merupakan kantor dari PT Aksi Bergerak Cepat.
Yang apabila disingkat juga akan menjadi ABC.
Bangunan yang merupakan menjadi tempat keduanya.
Memang sangat sederhana karena sifatnya yang sementara.
Dalam istilah lain, kami menyebutnya.
Markas operasional darurat.
Yang apabila disingkat maka akan menjadi.
Sementara itu aja laporannya, Pak.
Sekarang kamu boleh kembali kerja.
Kamu sudah datang?
Iya, lagi nunjukin desain masjid.
Ini baru tampak depan, baru kira-kira.
Saya mencoba menerjemahkan desain yang Akang harapkan berdasarkan obrolan kita waktu itu.
Gimana menurut Akang?
Si Boy sampai pergi, nggak tahu mau ke mana.
Cuma karena takut Bubun nyariin dia ke rumahnya.
Terus rencana kamu gimana?
Nanti saya revisi.
Setelah Akang setuju, nanti saya buat detailnya.
Kamu mau cari Bubun?
Jangan sampai ada bentrokan.
Saya cuma mau mastiin supaya Bubun nggak nyentuh si Boy.
Sama ngasih jaminan kalau si Boy gak akan ikut campur urusan dia lagi.
Baik, kalau begitu saya pamit.
Dulu, si Bubun itu anak manis.
Sebetulnya bukan anak manis, tapi culun.
Sejak dia secara tidak sengaja punya kekuasaan.
Gara-gara Kang Gobang, saya, Mang Uu, sama Bohim pergi dari terminal.
Dia jadi arogan, banyak gaya.
Desainnya udah oke.
Temen yang bisa diajak gabung. Yang satu namanya Didu, yang satu lagi namanya Ewok. Disuruh ke sini kapan? Besok.
Kalau udah ada, kenapa nggak hari ini aja?
Sebentar, saya telepon dulu.
Ke tempat Ewok.
Mau pindah tempat nganggur aja.
Tadi di rumah sendiri.
Sekarang rencananya mau nganggur di rumah Ewok.
Soal tawaran yang tadi sekalian sama Ewok.
Didu mau ngajak Ewok ke sini sekarang.
Dia di mana?
Di jalan mana?
Dia nggak bilang di jalan mana.
Bilangnya di jalan aja.
Sampai ke sininya kapan?
Kalau kamu nggak tahu.
Kapan urusan Kang Darman selesai?
Berarti kamu juga nggak tahu.
Sampai kapan kita terus?
Ketakutan dicari Bos Bubun.
Gak mau nanya sama Kang Darman.
Kapan urusannya selesai?
Nunggu Kang Darman ngasih kabar aja.
Kita selesaikan sekarang.
Orang baru yang buat di terminal.
Mau ketemu saya hari ini?
Di tempat biasa.
Biar ketemu Kang Reno sekalian.
Motor saya dipakai bos bubun.
Kamu handle dulu aja.
Tadi saya udah nanyain mertua saya.
Katanya kita masih butuh tambahan orang.
Kamu nyuruh mertua kamu nyari?
Dia dari muda di jalanan.
Tapi saya butuhnya yang masih gagah.
Bukan yang udah bau tanah.
Tapi saya udah terlanjur bilang.
bukan yang udah bau tanah
Terus dia bilangnya mau.
Bilangin aja, udah keduluan orang.
Buat kebutuhan personil di terminal.
Udah keduluan orang.
Le, dasar mantu.
Kalau mau tidur.
Sampai nyender-nyender ke penumpang lain.
Tiada maaf bagimu.
Tiada maaf bagimu.
Permisi, saya mau turun.
Kamu juga turun.
yang bakal besar
Apa yang tadi kamu lihat?
Mulyana dimarahin sama ibu-ibu.
Itu juga yang dilihat oleh penumpang lain.
Tapi dibalik semua sandiwara itu, apa yang terjadi?
Saya mencopet dompet ibu tadi.
Baru tahu ya?
Tapi kamunya tenang.
Di tempat teman, Bos.
Maksud saya, teman kamu siapa aja namanya?
Kamu lagi apa sama mereka?
Nanti saya leher kamu sampai nggak bisa napas.
Jangan meninggal di sini.
Barusan kamu kenapa?
Emangnya saya barusan kenapa?
Ini Ewok sama Didu.
Gak punya nyali buat satu lawan satu.
Oke, kalian berdua.